Pemilihan Ketua Umum PSSI akan menjadi salah satu agenda Kongres Luar Biasa PSSI hari ini.
Selain pemilihan Ketum PSSI, terdapat pula voting Wakil Ketua Umum PSSI dan anggota Exco.
Dan segera saja kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Clarissa Aradia.
Selamat pagi Ara, ini apa saja agenda lengkap Kongres Luar Biasa PSSI hari ini? Bisa diceritakan kepada kami? Baik, selamat pagi Sarah. Betul sekali bahwa hari ini PSSI akan menggelar Kongres Luar Biasa di Jakarta. Dan sesuai jadwal, tepat pada pukul 9.30 tadi, PSSI sudah memulai Kongres
Biasa tersebut. Dan saat ini pun juga awak media dan seluruh kontingen, delegasi, kemudian juga tamu.
Undangan serta sejumlah calon ketua umum, calon wakil ketua umum, kemudian juga calon eksekutif komite juga sudah ada di area dalam ballroom.
Bisa dilihat bahwa saat ini kondisi terkini di area ballroom tempat dilaksanakannya Kongres luar biasa dari PSSI periode 2020.
Sedang melakukan mengheningkan cipta dan dipastikan bahwa seluruh calon ini sudah hadir sehingga kongres luar biasa pun juga bisa dimulai.
Namun berdasarkan informasi yang kami terima, kongres luar biasa ini berlangsung secara tertutup.
Itu artinya awak media hanya bisa mengawal.
Pada saat pembukaan yakni saat ini hingga sambutan-sambutan berakhir.
Dan nantinya kami awak media dipersilahkan untuk keluar dari area ballroom ini.
Karena seluruh delegasi maupun juga voters yang sudah terdaftar dan juga terdata oleh pihak PSSI ini akan melakukan langsung pemilihan umum terkait juga dengan ketua umum.
Kemudian Wakil Ketua Umum serta Eksekutif Komite dari PSSI secara tertutup.
Dan kemudian kami baru dapat diperkenankan.
Masuk kembali ke area ballroom pada saat penutupan atau pada saat pengumuman.
Siapakah mereka-mereka yang akhirnya bisa menduduki jabatan di periode 2023 hingga 2000.
Sejauh ini untuk voters ataupun juga pemilih yang nantinya diperkenankan untuk menggunakan hak suaranya pada periode kali ini.
Ada sebanyak 87 pemilih dalam rekapan, yakni 18 dari Liga 1, 16 klub dari Liga 2, 16 klub dari Liga 3.
Kemudian ada juga perwakilan dari 34 asosiasi provinsi ataupun Asprov dan juga 3 asosiasi yakni dari sepak bola wanita Indonesia, Federasi Futsal dan juga Federasi Pelatih di Indonesia.
Nantinya satu klub ini hanya bisa mendapatkan satu hak suara saja dan nantinya juga sepanjang adanya elektabilitas ataupun juga pemilihan ini bersifat terpisah-pisah, nantinya akan ada pemilihan ketua umum terlebih dahulu.
Nanti akan dicontreng dari kertas pemilihan yang nantinya akan diberikan.
Kemudian baru dilanjutkan dengan pemilihan wakil ketua umum dan dilanjutkan kembali dengan pemilihan komite eksekutif dari PSSI.
Kemudian juga dari empat calon ini memang ada dua calon yang terkuat yang digadang-gadang bisa menduduki sebagai presiden atau dalam hal ini adalah Ketua Umum PSSI periode 2023, yakni antara Lanyala Mataliti, yakni Ketua DPD RI.
Dan juga Erick Thohir.
Yang saat ini menjadi Menteri BUMN.
Sebenarnya dari 4 orang yang saat ini maju sebagai calon ketua umum PSSI ini memiliki latar belakang yang sama ataupun juga memiliki kualitas dan juga latar belakang yang baik di sisi sepak bola.
Dan diyakini oleh Iwan Bule atau dalam hal ini Muhammad Iriawan selaku Ketua Umum PSSI yang saat ini akan segera memberikan tongkat estafetnya ini bisa membawa sepak bola nasional ke arah yang lebih baik.
Dan dalam hal ini juga Wakil Ketua Umum.
Terdata ada sebanyak 15 orang yang mendaftar, namun ada dua nama memang yang digadang-gadang bisa terpilih. Di antaranya adalah Ratu Tisha yang menduduki jabatan saat ini sebagai Sekjen PSSI.
Kemudian yang kedua adalah Menpora Zainuddin Amali yang juga mendaftar sebagai Wakil Ketua Umum PSSI.
Nantinya dari 15 orang ini akan terpilih sebanyak 2 wakil ketua umum PSSI, kemudian juga akan ada sebanyak 12 orang yang akan terpilih menjadi komite eksekutif PSSI.
Dalam hal ini,
PSSI melihat bahwa ada sebanyak 55 orang yang sudah mendaftar untuk bisa mencalonkan diri sebagai komite eksekutif dari PSSI.
Kemudian ini juga sedang berlangsung adanya sambutan dari Ketua Umum PSSI periode saat ini.
Dan tadi juga kami sempat berbincang langsung dengan Muhammad Iriawan yang menyampaikan bahwa ia menitipkan timnas Indonesia kepada siapa pun nantinya penggantinya.
Dan ia juga menyampaikan bahwa untuk menduduki jabatan sebagai
Ketua Umum PSSI lanjutan ini juga harus melanjutkan kinerja-kinerja yang sudah baik.
Kemudian juga harus bisa mengevaluasi bagaimanakah perkembangan dan juga prestasi-prestasi sepak bola nasional.
Kemudian juga ia mengingatkan bahwa kompetisi-kompetisi yang sempat berhenti ini setidaknya diperbaiki.
Karena kompetisi ini dinilai merupakan salah satu hal yang penting yang bisa menambah ataupun juga meningkatkan gairah dan juga prestasi dari sepak bola nasional.
Ia juga mengingatkan.
Bahwa saat ini Indonesia ataupun juga ranking sepak bola Indonesia sudah masuk ke 151 dari yang awalnya 179, itu artinya ada peningkatan.
Dan harapannya siapa pun yang nanti terpilih menjadi ketua umum ini bisa meningkatkan kembali prestasi yang ada sehingga bisa masuk ke ranking 100 dunia.
Baik, terima kasih Clarissa Aradia, produser lapangan CNN Indonesia atas laporannya. Selamat kembali bertugas.